Berbekal keahlian yang dimiliki,
Dimas Mukti Wibowo, pemuda 29 tahun.
Warga desa Buluharjo, Kecamatan Plaosan, Magetan, Jawa Timur.
Menekuni bisnis rumahan sebagai perajin replika helm Star Wars.
Menurut Dimas, ia mengawali bisnis sebagai pembuat properti tokoh film Star Wars pada tahun 2015 lalu.
Saat ia masih kuliah di Universitas Brawijaya Malang.
Sebenarnya ia hanya iseng membuat helm tersebut dengan alasan untuk koleksi pribadi.
Di tahun 2015 itu ada lanjutan episode film Star Wars episode 7.
Di situ saya mencoba iseng untuk bikin sendiri untuk pribadi.
Terus saya iseng coba cari grup-grup komunitas fanbase-nya Star Wars.
Ternyata di situ animonya bagus.
Menempati salah satu ruangan di rumahnya.
Dimas dibantu dua orang temannya membuat helm replika tokoh-tokoh film Star Wars secara otodidak.
Untuk membuat replika helm, Dimas menggunakan fiberglass, resin, dan cairan lainnya.
Dalam sebulan, Dimas dan kedua rekannya bisa membuat 10 sampai

Satu replika helm dijual dengan harga Rp1,3 juta sampai Rp1,8 juta.
Dan dalam satu bulan, Dimas bisa mendapatkan omset penjualan antara 10 hingga 15 juta rupiah.
Pangsa pasarnya pun beragam, dari dalam negeri sampai ke mancanegara, seperti Malaysia dan Singapura.
Azalea adalah salah satu penggemar Star Wars yang membeli replika helm di workshop Dimas.
Penggemar Darth Vader ini mengaku replika helm buatan Dimas jauh lebih murah dibanding buatan luar negeri.
Kalau menurut aku sendiri sih keren ya, karena Katakom ini satu-satunya di Indonesia.
Dan juga yang properti untuk Star Wars, cuman Katakom aja yang benar-benar khusus Star Wars.
Dan juga harganya setelah aku bandingin yang ada di Katakom dan juga di luar negeri.
Itu lumayan beda jauh juga, lebih murah yang ada di Star Wars gitu.
Jadi kalau misalnya yang ada di Indonesia.
Dan cari properti Star Wars, mending yang ada di Indonesia buatan anak bangsa aja ada gitu.
Kini sudah 21 tokoh Star Wars yang sudah dibuat replika helmnya.
Rencana ke depannya, Dimas akan membuat galeri produk bernuansa film Star Wars.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.